Tragedi di sebuah perumahan di Garut, Jawa Barat ini terjadi Sabtu pagi.
Tiga orang, ibu dan dua anaknya yang masih balita dan berusia 6 tahun.
Ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa di dalam rumah.
Kematian ketiga korban sungguh misterius.
Polisi yang menggelar olah tempat kejadian perkara mendapati seutas kain menjerat leher sang ibu.
Sementara terdapat minuman jus buah yang dicampur dengan sabun cuci.
Untuk dugaan awal sementara ini masih adalah motif bunuh diri.
Di mana kami temukan beberapa peralatan untuk gantung diri.
Dan kemudian kami juga menemukan adanya zat campuran antara jus buah naga dengan sunlight.
Yang kami duga keras.
Duga kuat bahwa itu diminumkan kepada dua anaknya sehingga meninggal dunia.
Petugas kemudian membawa suami korban untuk pemeriksaan.
Diketahui pria ini adalah orang pertama yang menemukan jenazah ketiga korban.
Meski tinggal bersama keluarganya di rumah kontrakan,
Menurut ketua RT setempat, saat kejadian suami korban sedang berada di luar kota.
Ibu sama anaknya. Ibu sama Ibunya sama anaknya.
Kalau kondisi terakhir sebelum kejadian ini sempat ada keributan atau apa gitu?
Aduh, kurang tahu ya. Saya walaupun RW, tapi jauh dari rumah. Oh gitu. Rumah sini sebelah sana.
Hingga Sabtu siang, jenazah ketiga korban masih menjalani otopsi di RSUD Slamet.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.